Kemudian mereka akan dibawa ke saudara-saudara dan sebagainya.
Mereka dilengkapi dengan 34 sendi fleksibel yang cerdas di leher, bahu, pergelangan tangan, siku dan lutut.